Senin malam, Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia Kaesang Pangarep mengaku akan menyerap aspirasi dari DPW PSI terlebih dulu untuk menentukan arah dukungan Capres-Cawapres partainya di 2024.
Ia menyebut punya hubungan baik dengan dua baca pres, yakni Ganjar Prabowo dan Pranowo maksud kami, dan Prabowo Subianto.
Namun ia tak mau berburu-buru soal arah dukungan di Pilpres 2024.
Saya sama Pak Prabowo ya alhamdulillah dekat. Dengan Pak Ganjar kemarin juga ketemu di Pestapora, nonton Dewa.
Pilihnya yang mana? Ya nanti. Kebetulan kan keduanya sudah datang ke podcast saya juga, sudah ngobrol secara pribadi juga.
Nanti balik lagi kita akan lihat.
Aspirasi-aspirasi dari DPD, DPW mengarahnya ke mana.